Pak, ini mah dari tadi udah saya maafin.
Udah dimaafin, Bapak ngapain ngejar-ngejar kami kayak tadi?
Nah itu dia permasalahannya.
Lah bapak, kenapa lari-larian?
Lah saya kan sebagai naluri security yang menggebu-gebu.
Lah gimana? Sampai ada orang yang lari, ya kita kejar.
Nah, para santri sekalian.
Ustadz Musa yang mulia dan santun di sini.
Sekarang kalian harus berjanji sama Pak Srikiti ini.
Eh, satpam, security.
Bahwa kalian tidak akan pernah lagi masuk ke taman mini lagi.
Mus, mus, mus. Tuh. Suara apakah itu?
Ngaco. Ane lihat dari segala penjuru ente ngaco.
Lagi ya pakai nanya.
Berarti kita habis makan zuhur, kita sholat siang.
Kebalik Ustadz Jaki, habis makan siang kita sholat maghrib.
Bos, bos, bos, jangan kebanyakan miring, bos, ntar jatuh lagi ya.
Jadi kita ke mana nih?
Kenapa sih Ustadz?
Itu baru betul.
Iya.
Kagak balik, awas kagak balik, awas kagak balik.
Barang siapa yang ingat kepada Allah melalui sholat lima waktu yang wajib.
Maka Allah akan memudahkan segala urusan kita.
Itu buktinya. Mudah kan nemuinnya?
Sholat dulu kali.
Sergap dulu, tangkap dulu, baru pulang.
Ke mana? Hah? Mau keluar. Sini, sini, sini, sini. Duduk, sini, duduk. Duduk, balik ke tempat.
Dengkul sampai oglak begini mau main cabut.
Doa supaya nggak dihukum.
Kalian itu bener-bener gak bisa berpikir dengan jernih.
Naik mobil bak.
Sampai ke Taman Mini.
Ini gimana sih?
Haikal mau bawa ke dokter.
Soalnya dia udah lemes.
Jadi dokter yang dimaksud itu dokter?
Hewan bilang dong.
Harusnya kalian bilang dulu sama ustadz dong.
Kalian naik mobil bak.
Kalau mau diem-diem kabur.
Emang mau casting pakai emergency?
Udah kalau gitu sekarang.
Biar Ustadz Musa, Ustadz Jaki sama Bedul.
Yang antar kalian ke dokter hewan semuanya.
Emang Ustadz tahu?
Ya tahu dong.
Nggak jauh dari sini kok.
Fahimna.
Itu serem banget.
tampaknya tuh sedikit di sini tuh
Tapi kalau dilihat dari mukanya.
Pasti dia punya masalah sama salah satu di antara kita.
Ane pikir juga begitu.
Eh, jangan lari.
Aduh, aduh, Pak Ustadz, bisa, Pak Ustadz.
Jangan.
Aduh. Ayo turun, turun, turun.
Saya udah mengerti duduk permasalahannya.
Saya atas nama Ustadz dari Pondok Pesantren Kunanta.
Saya mohon maaf yang sebesar besarnya ya Pak ya.
Pak, ini mah dari tadi udah saya maafin.
Kalau udah dimaafin, Bapak ngapain ngejar-ngejar kami kayak tadi?
Lah bapak, kenapa lari-larian?
Lah saya kan sebagai naluri security yang menggebu-gebu.
Sampai ada orang yang lari, ya kita kejar.
Nah, para santri sekalian.
Ustadz Musa yang mulia dan santun di sini.
Sekarang kalian harus berjanji.
Sama Pak Srikiti ini.
Bahwa kalian tidak akan pernah lagi masuk ke Taman Mini lagi tanpa membayar karcis.
Minta maaf. Ayo, ayo, ayo.
besok besok jangan gitu lagi ya
Iya. Beli karcis kalau masuk.
Baik, kalau begitu saya rasa kami.
Kembali ke pondok.
Mudah mudahan nanti kita ketemu lagi, Pak ya.
Yaudah, kalau gitu kita pamit dulu. Assalamualaikum.

iya pak deng
Itu mengenai Hasuma sama Trio Bemo.
Itu gimana keadaannya, Pak Ustadz?
Iya, itu dia, Pak De.
Saya belum dapat informasinya.
Nah, sekarang saya baru mau telepon Ustadz Musa dulu.
Ya, sebentar ya.
selamat pagi pak deng
Ustazah, Pakde.
Itu di depan ada beberapa orang yang ingin mengadopsi kucing.
Itu maksud saya.
Bukan, Pak De.
Mau ngambil kucing sebagai anaknya.
Nyolong berarti.
Izin dulu sama kitanya.
Oh, itu mah adopsi.
Itu dia. Kita samperin aja ya sekarang.
Di mana orangnya, Pak Srikiti?
Handphonenya ketinggalan.
Ya Allah. Lupa, astagfirullahaladzim. Makasih, Pak De.
makasih pak deng
makasih pak deng
Sabar.
Kucingnya masih ada.
Oh, tolong ya.
Iya, Pakde, pasti dirawat.
Ini bukan kucing murahan.
Emang harganya berapa, Pak Dek?
Makannya yang banyak.
Apa jadi hitung-hitungan amat sih?
Ketahuan saya yang masak, saya aja kagak ribet.
Pak De mah tenang aja.
wah benar kucingnya bae